Partai Keadilan Sejahtera masih mencari figur yang tepat mendampingi bakal calon presiden Koalisi Perubahan untuk Perbaikan Anies Baswedan.
Sejauh ini PKS belum menyerahkan nama-nama yang potensial untuk dipilih Anies.
Penentuan kandidat calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Perbaikan oleh salah satu partai politik koalisinya, yakni PKS, masih menjalani mekanisme penentuan kandidat.
Sejauh ini, pihaknya masih mencari kandidat yang dinilai tepat untuk dipilih oleh Anies Baswedan.
Kandidat calon wakil presiden tersebut dapat berasal dari sosok internal dan eksternal Partai Keadilan Sejahtera. Dalam.
Piagam koalisi sangat jelas bahwa penentuan cawapres itu oleh capres. Nah, tentu kami juga sebagai partai pengusung, mungkin kalau nanti ada usulan-usulan nama sangat mungkin untuk bisa diusulkan kepada capres. Nah, mau diterima atau tidaknya capres yang punya hak prerogatif terkait dengan siapa yang nanti akan mendampingi beliau. Kita masih berkeliling mencari siapa kira-kira yang akan diusulkan. Tentu mekanismenya tetap saya mencari, nanti akan diusulkan ke Majelis Syuro. Majelis Syuro mungkin nanti akan mengusulkan ke capres kita. Baik dari internal maupun eksternal akan sangat mungkin bisa kita ajukan. Jadi belum ada nama-nama itu. Sementara itu, Wakil Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera Sohibul Iman menegaskan nama Sandiaga Uno.
Tidak masuk dalam tiga nama bakal calon wakil presiden yang akan diajukan PKS untuk menjadi pasangan Anies Baswedan.
Tiga nama bakal cawapres pendamping Anies itu yakni Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawangsa dan mantan Gubernur Jawa Barat yang juga kader PKS Ahmad Heriawan.
Sohibul menegaskan dari ketiga nama tersebut akan mengerucut menjadi satu nama dan harus memiliki unsur kejutan.
Hanya dengan komunikasi.
Seperti itu kemudian bisa mengubah. Mengubah itu harus lewat Majelis Syuro.
Tapi memang ada ini nggak sih Pak, sempat ada godaan dari Pak Sandi nggak sih Pak?
Ya sebetulnya justru yang lebih jauh, Pak Sandi itu justru menunjukkan keinginan ingin jadi kader.
PKS gitu loh. Tapi nanti proyeksinya seperti apa, Mas Sohibul? Kenapa? Proyeksinya?
Kalau misalnya Pak.

jadi kader aja belum ya
Tapi masuk gak sih, Pak? Pejabat.
Beliaunya sebagai lima.
Dari nama cawapres itu sebenarnya masuk nggak sih, Pak?
Nggak masuk ya? Nggak masuk.
Kan udah tiga kan?
Pak, jadi tiga siapa aja, Pak, berarti?
Sudah tiga ya, Pak.
Iya kan udah.
Kalau tiga siapa aja, Pak?
Habis tiga ya tentu nanti berikutnya satu gitu.